Sementara itu, puluhan perempuan di Surabaya, Jawa Timur menggelar aksi Women March 2020.
Sebagai peringatan Hari Perempuan Internasional yang diperingati setiap tanggal 8 Maret.
Aksi yang digelar di Car Free Day Jalan Raya Darmo, Surabaya pada Minggu pagi ini.
Mengangkat 14 tuntutan hak-hak perempuan di Indonesia.
Di antaranya yakni pengesahan RUU penghapusan kekerasan seksual.
Dan beberapa isu hangat seperti pencabutan RUU Ketahanan Keluarga.
Yang dianggap merampas hak-hak perempuan dan tidak mencerminkan kesetaraan gender.
Tak hanya itu, dalam aksi Women March kali ini puluhan perempuan juga menolak pengesahan.
RUU Cipta Lapangan Kerja atau Omnibus Law yang memberikan kewenangan penuh.
Pada perusahaan yang berdampak pada kesejahteraan buruh perempuan.
Baik material maupun non-material.
Selain aksi long march dengan membentangkan poster dan spanduk tuntutan,
Aksi Women March kali ini juga diwarnai dengan aksi teatrikal.
14 tuntutan, di antaranya seperti tuntutan yang dari tahun sebelumnya.

dari tahun sebelumnya
RUU Ketahanan Keluarga.
Kita memprotes tentang RUU Ketahanan Keluarga.
Juga kita mendesak disahkannya RUU.
PKS, juga tuntutan-tuntutan lainnya.
Memberitahu ke orang-orang kalau wanita itu bisa seperti laki-laki.
Wanita itu nggak lemah, wanita itu setara.